Amplop lagi lu kasih ke gue.
Lo beneran nih?

Masalah ini pasti tidak akan menjadi masalah besar. Dia pasti akan bisa.
Adriana, Adriana, sayang, bukan salah kamu.
Kalau kamu menjadi anak tiri daripada Mama Adriana.
Yang sedang bermasalah dengan mamanya Boy, kan?
Kalau hanya untuk masalah yang simpel seperti ini.
Mamanya Boy melarang kamu deket sama Boy.
Atau Boy dilarang untuk berhubungan dengan kamu.
Menurut Papi itu menunjukkan.
Kalau dia memang tidak pernah menyayangi kamu seperti anaknya sendiri.
Dan kalau itu terjadi,
Ya, papi hanya bisa menyarankan.
Kamu harus mulai belajar.
Belajar untuk melupakan Boy.
Papi masuk kamar dulu.
Kalau kamu perlu apa-apa.
Karena hanya papi satu-satunya akan menemani kamu.
Di saat apa pun juga masalahnya.
Boleh nggak Papi lihat senyum kamu sebentar?
Papi istirahat aja dulu.
Senyum itu yang nemenin papi tidur.
Dalam hidup itu benar-benar banyak banget hal yang gak mungkin kita duga ya.
Kita saling mencintai.
Tapi harapan kita nggak sesuai.
Semoga lambat laun aku bisa ngelupain kamu ya.
Nemuin kamu sama pasangan yang baru ya.
Yang lebih baik.
Dan lebih segalanya dari aku.
Semoga kamu tetap bahagia sama kehidupannya sekarang ya.
Ketemuan di kafe biasa nggak?
Emang ada apa ya?
Ya, ada yang harus aku omongin aja sama kamu.
Boleh deh kalau gitu.
Tempat biasa ya?
Ya udah aku tunggu di sana ya.
Siap-siap dulu deh.
Biasa juga nyolekin itu.
Bekas munding.
Nanti mah kalau saya masuk angin.
Kalian sudah tidak perlu repot-repot.
Kan ada teh manis, teh.
Ya iya atuh, Abah.
Kalau nanti insya Allah si Abah kawin ya.
Sama si teh manis.
Itu akan ada pijitan seorang istri yang soleha.
Ya Wak, maaf atuh.
Bau kieu cokor teh.
Dipakai minyak wangi ya tuh.
Biar nggak bau.
Nanti juga, Wak.
Kita bakal terlupakan sama Abah.
Moal atuh, Bray.
Kita kan Batman forever.
Neng mau izin keluar sebentar ya.
Mau ketemu sama Mondi.
Ah, si Neng.
Teh ketemu Kemot jam segini.
Sudah malam atuh.
Udah nggak usah keluar lah.
Ini kan masih siang tuh.
Bentar aja ya.
Ya udahlah sok.
Biar Abah aja yang antar ya.
Ih, gak usah.
Gak usah, Abah.
Abah diem aja di rumah.
Kan Abah lagi masuk angin.
Kalau misalkan Abah yang nganter, ntar Abah tambah masuk angin.
Kumaha mau tambah sakit.
Nanti gak jadi nikah sama mama mau?
Lagi diobatin, yo. Oh.
Biar aja brother saya yang nganterin ya.
Gak usah, Abah.
Neng mending berangkat sendiri.
Om Dadang sama Om Diding mending biar ngerawat Abah aja di sini ya.
Pas hulu pisan ya teh.
Ah, si Neng teh.
Kamu teh awewe, Neng.
sudah tuh bah
Sudah tuh, Bah.
Biarin saja ya.
Kita mah berdoa saja yang baik supaya si Neng dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Taala.
Kalau begitu saya berdoa kalian terusin pijit sama kerok ya.
Memang maha pelindung itu Allah.
Makanya serahkan segala sesuatunya.
Pasti nggak kecewa.
Ini cokor tadi kumbah sabaraha poe nya.
Ampun, tong gandeng lah.
Naon ya? Ye, minyak mujarab disardung.
Ustadz ngasih.
Lah, kenapa lu? Muka lu tekuk. Ah, jangan-jangan lu kagak lulus ya, lu takut gomelin ya?
Maafin Ian ya, Mak. Hah? Maafin? Wah, lu bener-bener ngecewain gue lu ya. Lu kagak lulus kan? Bener apa
Kata gue bilang, belajar yang bener. Kagak becus lu belajar juga. Bagaimana sih lu sampai kagak lulus?
Gue udah capek nyekolahin lu. Mahal tau gak sekolah lu? Emang lu kata bayar gratis apa? Bayar pakai
Daun lu katanya. Elah nih anak gak bisa ngebanggain gua apa nih? Amplop lagi lu kasih ke gua.
Lu beneran nih? Iya dong, Mak. Lu hebat lu, anak emak lulus juga. Alhamdulillah. Emak bangga banget sama lu.
Bener ya, lu kagak bohongin emak kan? Enggak dong, Mak. Ini kan ada buktinya. Aduh, emak demen banget.
Mak bangga bener. Lu mau minta kado apa sama emak? Hadiah apa? Hah? Lu pengen
Mak, kalau boleh sih, kalau emang duit dari warisan engkong itu masih banyak.
Ian ada satu permintaan, Mak. Apaan? Ngomong aja sama Mak. Cepetan, ngomong apa ya?
Ian pengen deh, Mak. Mak beliin Ian angkot satu aja.
Lah, lu mau nyupir angkot? Kan lu lulus SMA. Masa

Gak ada cita-cita lain.
Selain supir angkot apa ya?
Jadi gini, Mak.
Nanti sebelum Ian kuliah.
Ian pengen nyambi narik angkot.
Uang hasil dari setiap hari Ian narik angkot.
Ian pengen kumpulin, Mak.
Biar Ian ngebiayain diri Ian sendiri.
Jadi Ian gak perlu lagi minta biaya sama emak.
Pinter amat lu pikirannya.
Makan duitnya masih banyak.